Emang seneng ya lihat anak-anak gitu ya bermain ya, apalagi didongengin gitu.
Kayaknya pesan-pesan itu selalu dapet gitu.
Tapi kadang-kadang menjadi anak-anak tuh juga takut juga, ada rasa takutnya juga ya gitu.
Karena kan layaknya orang dewasa kadang-kadang rasa takut ini juga pasti dirasakan juga oleh anak-anak.
Nah, terutama bagaimana dengan mencukur rambut?
Ternyata masih banyak loh anak-anak yang takut rambutnya dipotong.
Saya sih dari masih kecil selalu nunggu kesempatan buat ke salon gitu. Oh, gitu.
Hanum mau gitu.
Tapi ngomongin soal rasa takut mencukur rambut tadi, gimana sih tips and triknya untuk mengatasi si anak ini?
Nah, simak informasi berikutnya.
Dari survei salah satu perusahaan yang bergerak di industri barber di Jakarta.
Dari 10 anak laki-laki usia 1 hingga 10 tahun mengaku takut dicukur rambutnya.
Terutama karena bunyi dan getaran alat clipper yang menimbulkan efek tidak nyaman.
Selain alat, ketakutan pada orang asing saat mencukur rambut juga jadi pemicunya.
Meski sempat ditolak, namun Irgi tak bosan mengajak putranya untuk menemaninya mencukur rambut ke barbershop.
Buat Irgi, mengajarkan sesuatu haruslah dimulai dari teladan orang tua.
Potong ini 1 senti, bagi dia itu ekstrim.
Tapi nggak apa-apa, yang dilakukan adalah saya yang melakukan, bukan saya pancing ke dia, enggak.
Jadi saya dulu melakukan, baru saya kasih ke dia.
Tak hanya Irgi, Olivia juga sering mengajak putranya ke barbershop.
Sejak umur 1 tahun, ia membiasakan Kenan untuk berani dicukur rambutnya.
Lebih gampang ini Mbak, apalagi tempatnya kan enak, nyaman untuk anak-anak, bersih.
Terus udah gitu kita cari tukang cukurnya yang lebih friendly ke anak-anak, jadi anak-anak pasti mau.
Selain pembiasaan sedari dini, membacakan buku cerita tentang cukur rambut bisa jadi daya tarik tersendiri untuk anak.
Harus dibangun excitementnya.
Jadi tuh anak-anak kan menular kan excitement kalau orang tua baru pulang.
Papa kok ada yang beda? Habis dari mana? Ganteng nggak papa? Cakep kan gitu misalnya.
Abis dari barbershop nih, anaknya juga jadi pengen ikutan.
Jadi kebahagiaan, kesenangan untuk ke barbershop itu semua dibangun dari orang tua.
Juga bonding buat orang tua.
Eksplorasi diri, manajemen.
Artinya apa, manajemen bersih diri, grooming, dia tahu dia tiap bulan harus datang gitu.
Jadi kalau aku lihat, kenapa anak-anak bisa takut?
Dan kenapa banyak anak yang nggak takut dilihat dari parenting style-nya.
Ya, banyak cara untuk mensiasati rasa takut pada anak.
Karena sesungguhnya takut adalah bagian dari emosi dan luapan perasaan anak yang harus dikenali.
Dan dicarikan solusi.
Solusinya agar anak perlahan bisa mengikis rasa takutnya.
Yesi Pasha, Jakarta.